Mama Babes kenapa ngehubungin gue?
Kamu bisa nggak ya datang ke sini?
Tante ada perlu sama kamu.
Ada yang perlu diomongin.
Ke rumah tante.
Berarti aku bisa sekalian jenguk Rafa dong.
Ya udah Bi, kalau gitu tolong bantu Rafa sebentar ya.
Saya sama nyonya mau ganti baju dulu.
Bi, nih, tolong ya. Ya, jangan aneh-aneh.
Gue kan pengen beliin Bebski Rafa.
Gue makanan, baju ganti, sama boneka lucu.
Ya. Yakin lo beliin dia boneka?
Gue kan gak bisa terus-terusan sama Rafa.
Jadi kalau misalnya nggak ada gue.
Kan ada bonekanya yang bisa dipeluk-peluk sama Rafa.
Ih, pasti lucu banget deh.
Mendingan gak usah daripada tuh boneka nangkring di tong sampah.
Yaudah, tapi temenin gue.
Sama gue juga mau balik.
Pelit lo berdua.
Kalau siaga nanti dia nyusul.
Lo udah pulang?
Yaudah, gue langsung ke rumah lo aja kalau gitu.
Rafa udah pulang.
enggak enggak enggak enggak
Terus ambil aja.
Lo tau gak sih?
Menurut evolusi Darwin,
Jerapah itu tinggi itu karena dia makannya lompat-lompat.
Kayak gini nih, lanjutin terus.
Itu kan jerapah, lagian juga teori itu udah gak berlaku.
Lu pengen tinggi gak sih? Aduh.
Terus, terus.
Kamu udah di rumah?
Aku ke rumah kamu ya sekarang.
Ya kan udah mati.
Ih, gak penting.
Dari tadi kali matinya.
Beberesnya.
Dok, kamu juga mau ke kafe kan? Oh iya.
Kamu mau ke sana juga?
Enggak, kalau misalnya kamu mau izin, ntar aku bilangin sama Arga.
Dia pasti ngertiin kamu kok.
Alhamdulillah hari ini saya bisa kerja, Dok.
Kamu naik sepeda?
Kan jauh jaraknya.
Lagian kan kalau misalnya kita naik sepeda.
Bikin jantung lebih sehat.
Dan saya juga jadi gak ngerepotin.
Siapa-siapa kan?
Ya sudah kalau begitu, kamu berangkatnya bareng aja.
Kamu buntutin dia dari belakang.
Yaudah, Ridho berangkat ya.
Ya udah sini gelasnya biar nenek atur. Ya, Nek. Ya, assalamualaikum.
kenapa gak ada angkatan khatib
Segitunya lo bete sama gue, Sa.
Kenapa lo, Fah?
Kirain lu nelfon Aisyah terus gak diangkat.
Makanya jadi kayak gitu.
Arga mana kata bos ini? Tadi dia barusan ngabarin gue.
Katanya dia mau nemenin bokapnya ke Thailand.
Urusan bisnis lah.
Gue sih males banget tuh nemenin bokap.
Cafe Harga yuk, bosen nih gue.
Bosan apa mau ketemu sama Aisyah?
Si Aisyah udah pindah dari rumah Yudo.
Terus hari ini dia izin.
Sekolah. Pindahan ini soalnya.
Gak tau gue. Lo mau nyampein ya?
Fa, lo jaga jarak dulu deh sama dia.
Oh, gara-gara gue berantem terus sama Arga.
Enggak, bukan gitu.
Kemarin si Aga cerita sama gue.
Pas Aisyah tuh jenguk lo di rumah sakit.
Nyokap lo ngomel sama dia.
Kasian loh dia dituduh yang enggak-enggak.
Jadi mama marah sama Aisyah.
Apa ini alasan Aisyah jauhin gue?
Udah ah, mending gue tetap ke kafe aja.
Udah, yuk kafe Harga aja yuk.
eh nyantai doang itu sih gak ada apa dua
Ayo, ah, udah jangan banyak mikir yuk.
Lo yakin nih, Van?
Udah cepet ini sana nyalain.
Sini, sini, sini, aku pegangin.
Bisa, bisa. Udah jalan, ayo cepet.
Wanto mau ngantar papa meeting, kenapa?
Enggak. Wanto harus ngejar Rafa dulu, Pa.
Nggak bisa, Ma. Papa ada meeting penting.
Lagian supir mama ke mana?
Udah lah, Ma, Rafa gak usah dikejar.
Dia tuh gak betah lama-lama di rumah.
Papa jalan dulu ya.
Pasti mau nemuin Aisyah.
Aku tuh harus cari cara gimana bisa ngawasin Rafa.
Maaf ya mbak, saya nggak sengaja.
Yaudah, nggak apa-apa, biar saya yang beresin.
Kamu kenapa, Syah?
Beresin lukanya Aisyah ya.
Biar saya yang beresin semuanya.
Kita ke dalam aja ya, biar sekalian kita plester lukanya.
Diawasin, udah pasti deket lagi sama Aisyah.
Tapi gimana ya caranya bisa pisahin mereka?
Tapi kayaknya kita bisa kerja sama deh.
Aku tahu tante itu gak suka kan sama Aisyah.
Aisyah tuh anaknya nyebelin.
Sama, aku juga gak suka.
Nyingkirin Aisyah dari Rafa.
Kenapa aku nggak manfaatin aja dia?
Halo, selamat siang Bu Tuti.
Teleponnya Chelsea ya?
Iya, teman sekelasnya Rafa.
Coba aja Tasya nganterin gue.
Jadi kan gue gak perlu.
Capek-capek gini nungguin taksi.
Udah yang ditunggu.
Lama banget lagi.
Kamu bisa nggak ya datang ke sini?
Tante ada perlu sama kamu.
Ada yang perlu diomongin.
Ke rumah tante.
Berarti aku bisa sekalian jenguk Rafa dong.
Nanti tante share loc ya.
Aku ke sana sekarang.
Mimpi apa gue semalam sampai nyokapnya Rafa sendiri?
Bela-belain nelfon gue buat ketemu sama Rafa.
Bentar lagi impian gue jadi pacarnya Bebsky Rafa bakal terwujud dong.
Ini Mas pesanannya.
Ya, silahkan menikmati.
Selamat menikmati. Ini kalau ada butuh apa-apa panggil saya aja.

Kamu udah mendingan?
Alhamdulillah udah mendingan kok, Dok.
Yaudah, aku ke sana dulu ya.
Apa yang gue lakuin?
Emang gak ada harganya di mata lo?
Aisyah. Kamu teh masih ingat sama perkataan Uma yang minta sama kamu untuk jaga jarak sama Nak Rafa?
Sebaik-baiknya seorang muslimah yang sedang jatuh cinta, alangkah lebih baik.
Jika dia tidak mengumbar rasa cinta yang ia miliki kepada orang yang ia sukai.
Tadi teh Bu Lia datang ke sini nemui Uma. Sepertinya Bu Lia nggak suka sama sekali kalau kamu masih sering nemuin Nak Rafa.
Gue pikir lo gak masuk sih. Bukannya lo lagi pindahan.
Alhamdulillah udah beres pindahannya, Cik.
Pindah ke mana lo?
Alhamdulillah saya pindah deket sekolah, Raf.
Saya mau ke dalam dulu ya, mau ada beresin cucian kotor.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pasti marah sama gue.
Maaf, Raf. Kemarin setelah jenguk kamu, saya harus ngurusin acara sekolah sampai malam.
Saya aja sampai gak ngeh kalau kamu nelpon. Terus kan tadi pagi saya pindahan rumah.
Saya permisi ke dalam dulu ya, Raff.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hah?
Jangan banyak gerak dulu makannya.
Diem lo, gue gak butuh bantuan.
Gue doain lo cepet sembuh.
lo mau bantu bantuin
Biar bisa.
lo mau bantu bantuin
semoga lo cepet sembuh ya rafa